Susah banget nih.
Kita mau makan di mana lagi sih?
Uset. Gue masih kenyang nih. Uset, makan lagi pikirannya lu.
Tapi kalau menurut gua sih ya.
Masa iya baru jam segini kita bubar?
Ke mana dulu kek?
Gue baru nyadar, HP gue gak ada.
Handphonenya ke mana lo?
Lah, gua aja nanya ke Boy HP-nya mana.
Kenapa jadi gua lu tuduh?
Lu nih yang biasa.
Handphone orang di rambut kan.
Enak aja lu, Yan.
Gue cuma malak HP bonbon doang.
Gak pernah pakai HP-nya Boy.
Nuduh-nuduh orang dari tadi.
HP.
Siapa tuh?
Aduh, panjang deh, Ray, ceritanya. Mana gue belum sempat balikin lagi ke dia.
Dari tadi tuh HP-nya bunyi mulu.
Tadi bokapnya yang nelfon. Sekarang si Ian tuh.
Kenapa yang angkat cewek ya?
Cie. Handphone lu bisa ketinggalan sama Reva sih?
Gak usah curiga. Gue ceritain nanti panjang soalnya.
Nih, mending sekarang lo ambil HP lo deh di kelas gue.
Kok bisa ya HP gue tiba-tiba ada di lo?
Lo hipnotis gue ya tadi, supaya lo bisa dapetin handphone gue.
Ya ampun, kurang kerjaan banget.
Ih, yang ada hidup gue nambah masalah.
Ya sekarang logikanya nggak mungkin HP gue tiba-tiba celing muncul ada di tas lo, ada di kantong lo, atau di genggaman lo.
Pasti kan ada prosesnya.
Ini trik baru kan? Modus baru kan?
Udah kemarin minta digendong, terus pura-pura keserempet.
Banyak banget sih alasan lo.
Dasar lo ya, cewek modus.
Tadi itu HP lo ketinggalan di tukang bubur, terus dilihat deh sama tukang buburnya, abis itu dikasih ke gue.
Jadi gue terpaksa bawa HP lo.
Atau lu buka-buka, apalagi sampai lu colong foto-foto gue di situ.
Aduh, udah deh, es balok.
Dibanding nanti gue emosi dan kesel banget sama lo sampai-sampai HP lo gue buang, mending lo sekarang ke sini deh ambil HP lo ya.
Wah, kacau nih orang.
Main dimatiin gitu aja sama dia, ternyata bener handphone gue sama Reva.
Gue harus buru-buru ambil nih, bahaya soalnya.
Sono gih susulin.
Ya, gue duluan.
Yang lama juga nggak apa-apa.
Oke, anyways, karena undangan semuanya udah dibagi, gue mau balik duluan ya.
Iya Sila, Tata sama Olin sebagai best friend forevernya Sila kan harus tampil keren juga.
Alright, kalau kayak gitu kalian boleh ikut ke rumah gue.
Kenapa lo gak minta jemput Boy aja biar nanti ke partinya tuh bareng sama Boy?
Lo tinggal alasan aja.
Nanti mobil nyokap lu mogok atau apa gitu ya kan, Tak?
Eh, tapi kan nomor gue kemarin di blok ya?
Gue cek dulu deh.
Lo suruh si Boy buat ke kelas kita, emang si Boy tahu kalau kita di kelas matkul manajemen keuangan?
Oh iya, dia nggak tahu ya.
Ya udahlah biarin aja, bodo amat.
Suruh dia nyari aja sendiri.
Aduh, nih HP tuh kenapa sih bunyi mulu dari tadi, ngeganggu hidup gue aja deh.
Angkat aja, siapa tahu penting.
Enggak, males ah. Ngapain sih?
Eh, Raya udah ngapain sih, gak usah lah.
Sheila yang nelfon.
Udah lah, ngapain sih lo ngurusin dia? Ih.
Ih, siapa nih?
Kok lo pegang HP jodoh gue sih, Boy? Mana dia?
HP-nya Boy ada di Reva.
Karena Reva gak mau ngangkat telepon lo, jadi gue deh yang ngangkat.
Ih, dasar cewek PHO, mana gue mau ngomong sama dia.
Lo tanya sendiri aja sama Boy.
Lo jangan ganggu Reva. Bye.
Masih gak jelas kan?
Ih, dimatiin dasar cewek PHO. Ih, ngeselin banget. Kenapa dia bisa pegang HP-nya Boy coba?
Kok Boy dengan gampang kasih HP-nya dia sih?
Barusan yang angkat teleponnya itu si cewek PHO, bukan boynya.
Sabar ya, Sila. Mungkin aja Boy itu udah percaya sama Reva. Makanya HP-nya dikasih pinjam deh sama Reva.
Aduh, kok kenceng banget sih suaranya Sila sama Olin.
Kuping Tata jadi bengang nih.
Tadi kan Sila tanya kenapa HP Boy ada di Reva. Jadinya Tata jawab.
Karena Boy sama Reva semakin deket, jadinya mereka jadi saling percaya.
Duh, Tata, bisa gak sih lo tuh diem aja?
Tahu lo kenapa sih selalu memperkeruh keadaan aja deh, Tak?
Salah lo apa? Lo masih nanya? Salah lo tuh kalau ngomong terlalu jujur, tau gak?
Emangnya kalau jujur salah ya?
Aduh, kok kenceng banget ngomongnya.
Ya. Jangan tinggalin Tata lagi.
Udah sih, lo gak usah ngedengerin dia. Lo tau sendiri kan basic kita yang satu itu rada gimana gitu.
Yaudah, menurut gue sih itu si Reva diem-diem mengambil handphonenya Boy.
Emang tuh cewek PHO tuh ngeselin banget.
Yah, gue jadi ikutan ditinggalin gara-gara lo sih, Ta. Ah.
Tapi kan Tata cuma jujur doang.
Ih, ditinggalin lagi.
Permisi. Maaf, lihat Reva ada di mana gak?
Wah, Boy. Ini beneran Boy kan?
Lo kenal Reva gak? Dan kalau lo kenal, gue butuh tahu dia dari kelas yang mana.
Popi sih tahu.
Poppy juga ada mata kuliah bareng sih sama Reva hari ini.
Popi aja yang anter, biar Boy juga nggak bingung.
Gue gak akan bingung kalau gue tahu semua wilayah kampus ini gue hafal.
Popi anterin aja ya, Boy.
Popi tahu kok kelasnya di mana.
Iya ya, dikasih tau aja kelasnya di mana.
Ya kelasnya sih ada di sana.
Tapi kalau Boy nggak mau dianterin ya udah, Poppy nggak mau anterin.
Boy, kok Boy ninggalin Poppy sih?
Lu gak lepas helm, Ri?
Biar lebih aman.
Gak usah, lu lepas aja. Yang ada ntar warga curiga sama kita. Lu lepas aja.
Ayo Ri buruan, keburu warga tahu ini.
Ya, ini masukin kuncinya gimana? Susah banget nih.

Motor gua, woi.
Woi, woi. Maling, woi. Woi, kejar, kejar, kejar, kejar.
Van, kita mau ke mana, Van?
Bawa motor gak ada aturan.
Wah, ini lagi.
Anak muda sekarang.
Gak ada aturan.